Setelah 3 hari dirawat di RSPAD Gatot Subroto, Presiden Republik Indonesia ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono diperbolehkan untuk pulang.
SBY mengucapkan terima kasih kepada seluruh pihak yang telah mendoakan kesembuhannya.
SBY keluar dari RSPAD pukul 18 berjalan menuju mobil.
Ketua Umum Partai Demokrat ini mengaku senang telah diizinkan pulang oleh dokter.
Namun SBY masih harus menjalani perawatan lanjutan dalam beberapa hari ke depan.
SBY juga berterima kasih kepada pihak-pihak yang mendoakan kesehatannya.
Ia berterima kasih kepada sejumlah tokoh yang sudah membesuk dan semua masyarakat yang mendoakannya melalui media sosial.
Selama dirawat, SBY telah dibesuk oleh Presiden Joko Widodo dan juga Wakil Presiden Jusuf Kalla.
Kemudian ada Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto, Ketua Umum Tim Pembina Golkar Aburizal Bakrie.
Mantan Menko Perekonomian Rizal Ramli, dan sejumlah tokoh nasional lainnya.
Virus memang, satu virus, yang kedua kelelahan, menurut dokter seperti itu.
Tidak ada gangguan ginjal dan organ yang lain.
Dan dalam 3 hari ini dengan sangat signifikan telah, ya boleh dikatakan dipulihkan hampir mendekati normal.
Jadi mudah-mudahan bisa bagus.